Saudara, orang dengan gangguan kejiwaan nekat membakar dua rumah di Desa Sipaenre,
Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Sebanyak dua unit rumah panggung di Desa Sipaenre, Kecamatan Kindang,
Kabupaten Bulukumba, Sulawesi Selatan ini ludes terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran tersebut.
Lantaran pemilik rumah berhasil menyelamatkan diri.
Pihak damkar menyebut api baru bisa dikendalikan sekitar 3 jam kemudian.
Kebakaran rumah panggung ini diduga dibakar oleh seorang anak dari pemilik rumah.
Yang diduga mengalami gangguan kejiwaan.
Dalam gangguan kejiwaan ya? Iya, siap. Oh, itu yang membakar ya? Itu katanya yang membakar. Apa hubungannya yang pelaku pembakaran dengan anu? Kata.